Siapa-siapa, tapi ini bapak kamu, Andre. Andre, kamu mau berbakti sama bapak kan? Justru karena aku mau.
Pak. Bukan saya, Pak. Bukan saya, Pak. Bukan saya, Pak. Pak, tolong, Pak. Boleh saya bicara sebentar? Saya nggak bersalah. Silakan aja, Pak. Tapi jangan lama-lama. Andre, tolong Bapak, Andre. Tolong Bapak. Bebaskan Bapak ya.
Yang paling berbakti. Tolong Bapak ya. Bapak nggak bersalah. Semua bukti-bukti dan juga berkas-berkas udah aku.

Saudara saya. Nggak, ini semua nggak mungkin. Ini semua nggak mungkin. Sejak kecil saya udah nggak punya ayah. Ayah saya itu udah meninggal.
Sampai kapan pun kamu itu bukan ayah kandung aku. Ini bapak kandung kamu, bukan orang itu, bukan orang yang mati itu. Dia bukan siapa.
Siapa, tapi ini bapak kamu, Andre. Andre, kamu mau berbakti sama bapak kan? Justru karena aku mau berbakti sama Bapak, aku ngelakuin ini semua, Pak.
Papa nggak akan pernah berubah.
Akan nunggu Bapak sampai Bapak bisa keluar dari sini. Setiap hari, Pak, aku akan menjenguk Bapak.
Nggak ada kata terlambat untuk bisa berubah.
Dan aku yakin Allah akan memberikan jalan yang terbaik buat Bapak. Aku yakin. Bapak
Bapak, Andre. Andre. Andre. Andre. Tolong Bapak. Kalau Bapak seperti ini terus, Bapak nggak
Bisa berubah, Pak. Dan aku
Yakin Allah akan.
Papa gimana, Mai?
Polisi udah menangkap bapak kamu, Za.
Dan dia memang harus tanggung semua akibatnya.
Ini uang kamu, semuanya utuh.
Ada yang Maya pengen omongin.
Tentang pertanyaan kamu yang kemarin.
Maya sebenarnya udah punya jawabannya.
Ternyata memang kamu benar, Za.
Memang jatuh cinta sama kamu.
Kamu yang paling mengenal Maya, Za.
Kamu lebih tahu dulu jawabannya daripada aku.
Tapi aku tetap nggak bisa, Za, sama kamu.
Aku ini cuma gadis yang gak suci lagi.
Aku nggak mau.
aku mau mencoba
aku mau mencoba
Depan.
Kamu, Za.
aku mau mencoba
Itu.
aku gak mau rusak masa depan kamu zak
bukan cuma itu
Aku nggak.
Ngancurin masa depan kamu.
Jawabannya tetap aku nggak bisa.
Mai, tunggu, Mai.
Kamu boleh pergi, Maya.
Tapi setelah aku nunjukin sesuatu sama
aku akan mencari kamu
Apa itu, Za?
Ini masa depan aku, Mai.
Kamu lihat deh.
Tengah-tengahnya itu ada kamu.
Ada anak-anak panti asuhan juga.
Dan itu tandanya.
Kita nggak akan pernah kesepian, Mai.
Itu gak akan pernah kekurangan kasih sayang.
Aku udah ngebangun masa depan aku, Mai.
Udah ngebangun masa depan aku di samping kamu.
Sama-sama dengan kamu, Mai.
Apa kamu masih mau ngancurin masa depan aku?
Apa kamu mau ngasih kebahagiaan buat aku?
Dan ngasih masa depan buat aku, Mai.

sampai ketemu lagi
sampai ketemu lagi
sampai ketemu lagi